Pemerintah Kabupaten Bandung Barat berencana membangun sarana transportasi kabel car atau kereta gantung di kawasan wisata Lembang.
Selain untuk menarik wisatawan, kabel car diharapkan bisa mengurangi kemacetan di daerah tersebut.
Pemerintah Kabupaten Bandung Barat resmi mengumumkan perjanjian kerjasama dengan investor asal Austria untuk membangun cable car di kawasan Lembang.
Saat ini pemerintah Kabupaten Bandung Barat tengah melakukan kajian terkait proyek tersebut mulai dari rute, perizinan maupun analisis dampak lingkungan.
Pemerintah berharap dengan adanya proyek ini bisa mengurangi kemacetan yang sering terjadi di kawasan Lembang.
Kita di sini antar objek wisata ke objek wisata yang lainnya.
Kita mencoba dulu dari farmhouse ke floating market, dari floating market ke Pasar Lembang karena tempat keramaian orang di sana.
Dan akhirnya di samping ada kebahagiaan masyarakat.
Yang memang tidak harus ke Jakarta gitu kan.
Dan ini juga bisa menghasilkan PAD, pendapatan asli daerah, gitu kan.
Kalau saja kita mendapatkan 10.000 saja, 2.000 sudah bisa 20 juta ya begitu.
Dan satu bulan bisa 600 juta, satu tahun bisa 7,2 miliar.
Itu baru beberapa titik saja.
Sementara itu, pengamat tata kota Institut Teknologi Bandung Miming Miharja menilai
Kehadiran cable car di kawasan wisata Lembang justru akan menjadi sumber kemacetan baru jika tidak direncanakan dengan baik.
Ya, saya kira ada resiko itu ya.
Karena kan ini new attraction nih.
Begitu orang tahu bahwa ada cable car, maka ini ada kemungkinan menarik minat wisatawan baru untuk datang juga ke sana mencoba cable car.
Walhasil volume dari traffic itu bisa juga meningkat kan.
Sehingga volume to capacity ratio meningkat.
Dari sisi lingkungan, Wahana Lingkungan Hidup Walhi Jabar menilai lokasi pembangunan kabel car di kawasan Bandung Utara perlu kajian khusus.
Mengingat daerah ini berada di zona rawan bencana.
Kita berada pada sesar. Jadi dari aspek kebencanaan juga ini penting gitu dipertimbangkan.
Karena kita berada dalam sesar Lembang.
Kalau semakin banyak membangun kereta gantung atau mobil cart, itu juga akan menambah resiko baru.
Proyek ini rencananya akan sepenuhnya dibiayai investor asal Austria tanpa bantuan dari APBD.
Rencananya pembangunan kabel car akan dilakukan secara bertahap.
Tahap pertama akan dibangun di tiga titik, yaitu lokasi wisata farmhouse,
Floating Market, dan Pasar Lembang.
Belum diketahui berapa nilai proyek ini, namun pemerintah memperkirakan nilai investasi bisa mencapai 1 triliun rupiah.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung Barat.